Salah satunya di SMP Negeri 43 Mampang Prapatan, Jakarta Selatan pada Jumat pagi.
Aktivitas belajar mengajar di sekolah berlantai 4 ini terlihat lancar.
Penerapan protokol kesehatan ketat juga diberlakukan.
Seluruh siswa wajib memakai masker, mencuci tangan, dan cek suhu tubuh sebelum memasuki area sekolah.
Total ada 661 murid serta 45 guru dan tenaga pendidikan di sekolah ini.
Walau rata-rata siswa mengaku lebih menyukai belajar di sekolah.
Mereka siap ikut aturan untuk belajar secara daring jika kasus positif terus meninggi.
Karena tentunya memiliki.
Pulang untuk bertemu dengan banyak teman.
Jadi kalau PJJ lagi ya nggak apa-apa.
Emang kalau karena keadaannya begitu.
Tapi lebih suka mana?
Tetap suka PTM.
Dan bisa mendapatkan ilmu yang lebih baik di sekolah.
Kamu lebih suka yang mana?
Karena bisa berinteraksi langsung dengan teman-teman, bisa bermain.

Pihak sekolah mengaku melakukan antisipasi dengan memantau penerapan prokes ketat di lingkungan sekolah.
Pihak sekolah meyakini setelah mendapatkan vaksinasi COVID-19.
Usia anak didik punya imunitas yang cukup baik.
Pernah saya survei dengan anak-anak.
Ternyata anak-anak lebih suka PTM daripada PJJ.
Karena tidak ada yang bisa membantu di rumah untuk mereka belajar.
Juga pendampingan terhadap orang tua kurang.
Maka mereka lebih senang PTM di sekolah daripada PJJ.
Kalau kasus COVID meningkat, boleh data bicara begitu.
Tapi kalau itu bukan disebabkan karena anak-anak atau kasus-kasus yang ada di sekolah.
Anak-anak lebih suka PJJ, eh maaf, anak-anak lebih suka PTM kok daripada PJJ.

Dari data rasio jumlah kasus tertinggi berada di rentang usia 20 tahun ke atas.
Rentang usia anak sekolah dinilai cenderung stabil, tidak terjadi lonjakan signifikan.
Satgas COVID-19 pemerintah mencatat hingga Kamis 27 Januari.
Terjadi penambahan kasus positif 8.077 kasus.
total kasus positif secara nasional kini berjumlah empat tiga ratus sembilan dua ratus tujuh puluh kasus
309.270 kasus.
Adapun penambahan kasus di DKI Jakarta adalah tertinggi.
Sebanyak 4.149 kasus.
Sementara itu secara kumulatif kasus sembuh bertambah 1.643 dengan total 4.